Potongan pipa Pertamina yang penyok dan mengelupas sehingga mengakibatkan bocornya minyak di Teluk Balikpapan telah diangkat.
Setelah menunggu hampir 2 pekan, penyidik Polda Kalimantan Timur kini dapat mulai memeriksa pipa bocor tersebut.
Dan menyelidiki penyebab bocornya minyak di Teluk Balikpapan akhir Maret lalu.
Potongan pertama pipa minyak milik Pertamina yang bocor diangkat pada Kamis kemarin dengan kapal crane base Sea Heaven.
Sebagian pipa tersebut mengalami kerusakan dengan lapisan semen yang terkelupas.
Sedangkan sisa pipa sepanjang 4 meter dalam kondisi normal.
Setelah diangkat, pipa diperiksa tim penyidik Polda Kaltim, Inafis, dan petugas Pertamina Region Kalimantan.
Jumat pagi, tim penyelam sudah mengangkat pipa kedua.
Rencananya pengangkatan pipa ketiga akan dimulai pada Jumat sore.
Untuk mengangkat barang bukti itu, polisi menggunakan kapal krain yang mampu mengangkat beban hingga 150 ton.
Kemudian pipa ini kalau kita lihat bahwa per meter pipa ini beratnya hampir 500 kilo, berarti setengah ton. Sekarang yang kita angkat bagian pertama ini ada sekitar 7 meter. Dan ini kalau lebih dari beban, maka kren yang mengangkat barang bukti ini tidak akan mampu.
Jadi memang akhirnya kita potong menjadi tiga bagian.
Kasus pencemaran Teluk Balikpapan hingga kini masih dalam tahap penyelidikan.
Namun diduga kuat pipa minyak bawah laut milik Pertamina itu bocor karena adanya kapal yang lego jangkar di perairan tersebut.
Untuk membantu kepolisian mengusut kasus ini.
Pusat Hidrografi dan Oceanografi TNI AL akan memberikan data-data hasil survei mereka.
Selain itu, Pushidrosal juga akan mengerahkan anggotanya sebagai saksi ahli oleh kepolisian setempat.
Menurut Pushidrosal, tumpahan minyak di Teluk Balikpapan terjadi akibat patahnya pipa Pertamina di perairan itu.
Pipa minyak itu patah sepanjang 36 meter.
Diduga karena adanya kapal yang menurunkan jangkar.
Padahal sesuai peta laut yang dikeluarkan Pushidrosal,
Area tersebut merupakan daerah terbatas dan terlarang untuk lego jangkar. Saya tidak bisa mengatakan itu kapal lalai. Tadi sudah saya ceritakan bahwasanya segala kemungkinan itu bisa terjadi. Tapi yang jelas apabila dia seorang pelaut yang profesional, tidak mungkin dia akan lego jangkar di situ. Tetapi adanya kenapa ternyata ada di situ mungkin melaksanakan lego jangkar.
Polisi yang akan menentukan.